Terus menjadi dasar kepada masyarakat agar tidak artinya menyamaratakan ya laboratorium yang akhirnya menjual banyak sekali jumlahnya.
Dengan laboratorium rumah sakit yang menjualnya atau mengerjakan dalam jumlah terbatas.
Nah, itu yang, tapi kami intinya untuk yang di rumah sakit-rumah sakit ini, yang menjadi di bawah naungan Persi, itu hampir seluruhnya sudah mengikuti aturan 495.000 dan 525.000 untuk pelayanan PCR yang konvensional.
Seperti itu, Mbak.